Persoalannya adalah masyarakat kita menganggap semua perlu.
Kita bukan formal dari bidang pendidikan itu sendiri. Nah.
Bukan berarti tidak lagi ada.